Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Malam hari ini diskusi ataupun dialog kami adalah fokus soal Undang-Undang ITE.
Yang memang sejak dilahirkan kemudian sempat direvisi.
Ini masih menuai banyak polemik.
Kita tahu bahwa Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik atau ITE.
Memang kembali menjadi polemik.
Tidak hanya dalam konteks politik nasional sebetulnya.
Di mana undang-undang ini rawan digunakan oleh kekuasaan.
Namun juga dalam kehidupan sosial bermasyarakat.
Ada banyak kasus yang sebetulnya ini menjadi dasar.
Dan disebabkan oleh kontroversi Undang-Undang ITE itu sendiri.
Sebetulnya Undang-Undang ITE ini untuk menertibkan atau memberangus kebebasan.
Karena sering sekali kemudian dianggap undang-undang ini.
Membatasi kebebasan masyarakat berekspresi, berpendapat.
Dan disebut-sebut rawan digunakan oleh kekuasaan.
Atau pihak-pihak terkait.
Apalagi dalam konteks politik nasional juga demikian.
Kita akan coba diskusikan sebetulnya.
Sejauh mana Undang-Undang ITE mengancam kebebasan?
Ada tiga narasumber untuk malam hari ini.
Tapi saya akan sapa terlebih dahulu.
Ada Mas Deddy Permadi, juru bicara dari Kemenkominfo.
Mas Deddy, selamat malam.
Selamat malam, Mas.
Baik, lewat sambungan telepon.
Tadi Mas Deddy, kemudian ada Pak Muhammad Arsyad.
Ketua Paku ITE, Paguyuban Korban Undang-Undang ITE.
Pak Arsyad, selamat malam Pak.
Kami juga masih menantikan Bang Habibur Rahman.
Anggota Komisi 3 DPR RI dari fraksi Partai Gerindra.
Yang nanti juga akan bergabung.
Jadi saya akan ke Mas Deddy Permadi terlebih dahulu.
Mas Deddy, ini kalau kita melihat ya.
Undang-Undang ITE yang kembali mencuri perhatian.
Terlebih pasca kasus yang terjadi di Lebak, Banten itu.
Ketika ada seorang warga yang mengunggah video.
Ibu hamil yang ditandu di dalam.
Melewati jalan yang rusak begitu.
Ramai dan akhirnya harus diamankan oleh pihak kepolisian.
Sebetulnya melihat contoh contoh kasus seperti tadi itu.
Kemenkominfo seperti apa Mas Didi melihatnya?
Baik, terima kasih, Mas.
Dan kasus yang terjadi seseorang.
Halo Mas Deddy, kami agak terputus untuk sambungan suara Anda.
Mas Deddy, oke, tampaknya terputus.
Nanti kami akan coba hubungi lagi.
Jadi saya akan ke Pak Arsyad dulu.
Pak Arsyad, kita bicara contoh kasus real dulu deh.
Dari Paku ITE, bagaimana melihat contoh yang terbaru?
Yang terjadi di Lebak, Banten.
Mungkin Anda juga sudah membaca dan juga sudah mengamati soal itu.
Ya, apa yang terjadi di Lebak Banten itu adalah
Hanya salah satu dari sekian banyak.
Kasus-kasus atau orang-orang yang dijerat.
Dengan penggunaan pasal karet di Undang-Undang ITE.
Saya ambil contoh yang sederhana.
Yang sudah dijadikan tersangka itu adalah.
Salah satu konsumen.
Terkait dengan alat kosmetik itu.
Dia ditetapkan menjadi tersangka karena.
Mengunggah sesuatu atau berkeluh terkait dengan produk yang diinikan.
Nah, apa yang terjadi di Lebak itu adalah.
Bagaimana orang berusaha menyampaikan kritikan.
Ataupun pendapat terkait dengan jalan rusak.
Sehingga dia terbebani dengan.
Harus mengangkat mayat.
Atau diamankan oleh pihak kepolisian.
Hindari dari amukan massa.
Tetapi beberapa pendapat di Lebak sana.
Katanya nggak ada yang marah.
Malah masyarakat di sana merespon.
Karena memang itu yang fakta yang terjadi.
Bagaimana jalan rusak.
Mayat itu harus digotong.
Karena tidak bisa lewat kendaraan.
Seperti itu, Mas.
Jadi kesimpulan Anda apa? Dari kasus itu dulu saja deh.
Baru nanti kita bicara kasus-kasus yang lain.
Apa kesimpulan Anda dari kasus yang terjadi di Lebak, Banten, Pak?
Jadi apa yang terjadi di Lebak Bulus itu hanya satu dari sekian banyak.
Paku ITE dan SafeNet mencatat.
Di bulan Oktober aja ada sekitar 59 kasus.
Yang dijerat oleh orang-orang menggunakan pasal karet di Undang-Undang ITE.
Ini terdiri dari warga.
Itu 44 orang.
Aktivis 9 orang.
Mahasiswa dua orang.
Hal-hal ini yang selalu dilakukan oleh oknum-oknum pemerintah.
Untuk berupaya membungkam.
Jadi kami di Paku ITE mencoba untuk.
Mengklarifikasi atau membagi.
orang orang siapa sih oknum oknum pemerintah ini
Oknum-oknum yang kerap menggunakan pasal karet di Undang-Undang ITE ini.
Kami mendapat adalah ada tiga oknum.
Yang pertama adalah penguasa.
Yang kedua adalah pemodal.
Yang ketiga adalah aparat penegak hukum.
Kenapa ketiga ini kerap menggunakan pasal karet di Undang-Undang ITE?
Yang paling pertama adalah barter perkara.
Itu yang paling banyak kami dapatkan.
Yang kedua adalah shock terapi.
Yang ketiga adalah pembungkaman.
Nah, hal-hal inilah yang banyak terjadi.
Di.
Yang paling banyak kami temui di Paku ITE.
Terkait dengan orang yang berupaya untuk berpendapat atau berekspresi.
Harus dijerat dengan undang-undang ITE.
Nah, ada kasus di Sulbar.
Seorang aktivis pemuda yaitu KNPI.
Yang mencoba membongkar.
Dugaan korupsi yang diduga melibatkan salah satu wali kota.
Salah satu.
Bupati atau wali kota di.
Itu dijadikan tersangka hanya karena rilis.
Dijadikan tersangka karena rilis dia di media.
Terkait dengan dugaan tersebut.
Dia dilaporkan tidak melalui Dewan Pers.
Dan tidak ada konfirmasi kepada Dewan Pers.
Seenaknya dijadikan tersangka.
Saya lari ke Surabaya.
Di Surabaya ada seorang konsumen produk kecantikan.
Yang juga ditetapkan sebagai tersangka.
Oleh dokter nama perusahaan itu.
Karena konsumen itu mengunggah keluhan-keluhan dia.
Terkait dengan mukanya yang hancur.
Menggunakan produk itu.
Baik, Pak Arsyad.
Jadi Anda mencatat ada tiga ya.
Oknum yang kemudian sering kali menggunakan undang-undang ITE.
Menjerat orang dengan undang-undang ITE.
Ini penguasa aparat hukum dan juga pemodal.
Yang tujuannya adalah sebetulnya untuk barter perkara.
Atau bagian dari pembungkaman.
Saya coba tanya ke Bang Habibur Rahman.
Anggota DPR Komisi 3 dari fraksi Partai Gerindra.
sudah bergabung bersama dengan kami
Bang Habibur Rahman, selamat malam Bang.
Ya, selamat malam.
Baik, dan juga sudah kami.
saya ke bang habibur rahman dulu terlebih dahulu deh
Bang Habibur Rahman, apakah Anda sepakat, setuju?
Kalau kemudian undang-undang ITE ini.
Seringkali digunakan oleh penguasa, aparat hukum pemodal.
Apalagi dalam arti untuk pembungkaman sebetulnya, Bang Habibur Rahman.
Ya, saya pikir secara garis besar saya setuju sekali.
Terutama pasal 28 ayat 2.
Junto pasal 45A ayat 2.
Yang apa unsur-unsurnya adalah.
Ya, bisa dengar, kami bisa dengar Bang Habibur Rahman, silakan lanjutkan.
Barang siapa menyebarkan informasi yang menimbulkan
Yang bisa menimbulkan kebencian.
Berdasarkan SARA itu.
Agama, ras, dan antar golongan.
Yang diatur dalam undang-undang ini nggak jelas.
Kita ke besar zaman Orde Baru.
Antar golongan itu adalah golongan yang memang.
Definitif sejak orang.
Lahir gitu kan ya.
Jadi identitas seseorang ketika menjadi manusia.
Kalau tidak jelas.
Ada kelompok supporter.
Pokoknya antar golongannya menjadi nggak jelas.
Sehingga luas sekali.
Kalau Anda lihat semua pasal-pasal pencemaran nama baik.
Itu digandengnya ya.
Kalau pencemaran nama baik itu kan pasal 27.
Di undang ini.
Dulu DPR periode lalu sudah.
Memperbaiki pasal tersebut.
Yang tadinya ada ancaman hukuman di atas 5 tahun.
Di bawah 5 tahun sehingga nggak bisa dipenjara hanya.
Ditangkap.
Dan nggak bisa ditahan sebelum vonis.
Hanya gara-gara dituduh mencemarkan nama baik.
Kalau Anda cek.
Semua kasus pencemaran nama baik.
Pasal itu jangan saja.
Pasal 28 orang dilakukan.
Coba lihat semua pasal seperti itu.
Kasus Gus Nur, semua.
Itu di pasal 28.
Ayat 2 junto 45 ayat 2.
Intinya apa? Supaya orang ditahan dulu.
Orang terintimidasi dulu.
Sidangan mungkin 9 bulan kemudian.
Bulan kemudian orang sudah.
Saya sebelum di DPR.
Terbayang di saya.
Adalah ketika kita dilaporkan.
Kalau diberi kesempatan.
Kita nggak ada masalah.
Tapi kalau kita ditahan.
Kontrol juga di dalam tahanan kita.
Disiksa atau tidak ya.
Semua orang pasti nggak akan.
Ini nggak akan berani.
Merubah pasal 27 itu.
Dari yang bisa ditahan.
Jadi tidak bisa ditahan sebelum vonis.
Tema disertasi saya soal ini. Ya.
Banyak sekali kasus.
Asas dualistik itu adalah seseorang.
Tidak kalau terpenuhi.
Terpenuhinya unsur-unsur pelanggaran dalam.
Yang kedua.
Sekarang kalau dengan pasal ini.
Soal pemenuhan unsur.
Aja udah nggak jelas.
Bahkan sebagai anggota DPR.
Perbaikan pasal 28 ini.
Saya pernah ajukan uji materi dulu, Pak.
Sebelum DPR, tapi ditolak ya.
Sekarang saya di DPR.
Dengan beberapa teman sedang.
Kita bisa tangkap apa yang Anda jelaskan.
Dan juga tadi Pak Arsyad.
Tapi bagaimana kalau kemudian.
Ini kan kita era media baru ya.
Penggunaan media sosial begitu tinggi.
Kepastian hukum begitu, sehingga kemudian Undang-Undang ITE dianggap hadir di sana.
Untuk memberikan kepastian hukum.
Bagi semua orang.
Nah, bagaimana kemudian Undang-Undang ITE ini
Kalau kemudian harus direvisi, apa yang perlu dirubah, apa yang perlu dicabut?
Atau perlu tidak untuk direvisi kembali?
Nanti juga saya akan ke Pak Deddy lagi.
Tapi kita break terlebih dahulu, kami akan segera kembali.
Bang Habibur Rahman, anggota Komisi 3 DPR RI.
Pak Muhammad Arsyad, Ketua Paku ITE.
Paguyuban Korban Undang-Undang ITE.
Mas Deddy Permadi, juru bicara dari Kemenkominfo.
Tadi terputus, jadi saya akan ke Mas Didi terlebih dahulu.
Apa penjelasan Anda?
Melihat undang-undang ITE.
Yang kembali menjadi polemik.
Dan tadi juga ada poin-poin kritis yang disampaikan.
Masukan dan juga oleh teman teman dari Paku ITE.
Yang mengatakan bahwa.
Seringkali kemudian Undang-Undang ITE ini.
Dipakai untuk pembungkaman, digunakan oleh penguasa, aparat hukum dan juga pemodal.
Kominfo sebagai pembuat kebijakan juga, bagian dari pembuat kebijakan, bagaimana tanggapannya, Mas Deddy?
Baik, terima kasih.
Kami tentu mengapresiasi tadi masukan yang disampaikan oleh Pak Habibur Rahman maupun Pak Arsyad ya.
Kita di era ini kita sepakat bahwa Indonesia adalah negara hukum.
Ketika kita berbicara tentang mandat kebebasan berpendapat atau kemerdekaan berpendapat ya.
Saya ingin merujuk ke beberapa pasal dasar apa sih sebetulnya kemerdekaan berpendapat itu.
kalau kita merujuk pada undang undang nomor sembilan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Kemerdekaan menyampaikan pendapat itu adalah hak setiap warga negara untuk menyampaikan pikiran dengan lisan, tulisan, dan sebagainya.
Secara bebas dan bertanggung jawab.
Sesuai dengan ketentuan.
Ketentuan peraturan perundangan yang berlaku.
Nah, di sinilah sebetulnya esensi dari setiap peraturan perundangan yang ada.
Kita menjamin kebebasan berpendapat, tetapi tentu ini yang bertanggung jawab.
Terkait dengan undang-undang ITE.
Sebetulnya Undang-Undang ITE ini dibuat untuk satu tujuan yang tentu sangat baik ya.
Setidaknya ada tiga hal yang paling utama terkait dengan pertanyaan tadi.
2A dan 2B itu menyatakan Undang-Undang ITE ini sebetulnya ditujukan untuk memfasilitasi pemanfaatan TI.
Dan transaksi elektronik dengan melindungi kepentingan umum dari penyalahgunaan yang mengganggu ketertiban.
Itu sangat jelas ya.
Kemudian Kominfo dan dalam hal ini pemerintah wajib melakukan pencegahan penyebarluasan.
Dan penggunaan informasi yang memiliki muatan yang dilarang.
Dan yang terakhir, Mas, pemerintah juga berwenang melakukan pemutusan akses.
Dan atau memerintahkan kepada penyelenggara sistem elektronik.
Untuk melakukan pemutusan akses terhadap yang memiliki muatan yang negatif tersebut.
Artinya undang undang ini sebetulnya memiliki tujuan yang sangat baik.
Yaitu untuk melindungi kepentingan umum dari penyalahgunaan muatan.
Yang negatif di internet atau dunia maya.
Kira-kira saya sampai di situ dulu, Mas, terkait dengan mandat Kominfo.
Tapi kalau kemudian dianggap ini undang-undang ITE juga rawan.
Disalahgunakan oleh penguasa, oleh aparat hukum, oleh pihak-pihak lain.
Atau mungkin dalam konteks politik oleh lawan politik.
Itu bagaimana, Mas Deddy? Apakah Anda melihat hal yang sama juga?
Kalau memang tujuannya baik, okelah sampai di situ.
Tapi praktiknya kemudian catatan dari teman teman SafeNet misalnya atau
Dari Paku ITE ada banyak hal-hal yang ini justru digunakan untuk pembungkaman.
Saya rasa kalau digunakan untuk pembungkaman tidak ya.
Karena kita tentu menghormati setiap keputusan penegak hukum.
Di dalam setiap kasus yang tentu berbeda-beda.
Seperti halnya kasus yang ada di Lebak ketika 2 hari.
Seseorang menginap di kantor kepolisian.
Itu juga perlu kita cek kebenarannya.
Apakah orang itu menginap karena proses dia.
Apa namanya, konsekuensi dari postingan dia di Facebook.
Dan dia dijerat dengan undang-undang ITE.
Ataukah karena orang tersebut dilindungi oleh aparat penegak hukum?
Dari misalnya hal hal yang tidak diinginkan yang dilakukan oleh orang lain.
Itu mungkin perlu kita lakukan pendalaman lagi.
Tetapi yang pasti Undang-Undang ITE sudah dilakukan revisi.
Dari Undang-Undang 2008 kemudian menjadi Undang-Undang 2009.
Ini sebetulnya menunjukkan evaluasi yang terus-menerus kita lakukan.
Terhadap sistem perundang undangan kita.
Baik, bicara soal evaluasi nanti saya akan ke Bang Habibur Rahman lagi.
Tapi saya ke Pak Arsyad lagi.
Pak Arsyad, jadi beberapa kan menyoroti ya.
ada pasal pasal dua puluh enam dua puluh tujuh dua puluh delapan dua puluh sembilan dan juga empat puluh undang undang ite
Yang dianggap merisaukan begitu.
Atau pasal 27 dan juga pasal 28 khususnya.
Kalau dari Paku ITE sendiri, diskusi teman-teman.
Pasal apa yang menjadi
Momok begitu undang-undang ITE ini.
Pasal berapa?
Jadi gini, mungkin Pak Deddy lupa terkait dengan gugatan dari SafeNet.
Yang dimenangkan oleh P2N terkait dengan kesemena-menangan pemerintah.
Dalam hal ini Kemeninfo.
Dalam melakukan pemblokiran terhadap akses internet.
Yang ada di Papua sana beberapa tempo yang lalu.
Nah, cuman saya nggak mau membahas itu.
Saya akan fokus terhadap dengan.
Bagaimana dalam pasal karet di Undang-Undang ITE ini.
Digunakan untuk melakukan kriminalisasi.
Mas, saya ini adalah korban.
Saya pernah dipenjara selama kurang lebih 103 hari.
Di 3 hari di Polda Sulselbar dan 100 hari di Rutan Makassar.
Dan prosesnya itu pelapor merasa bahwa karena status saya.
Dia akan kalah di.
pada saat itu
pada saat itu
pada saat itu
pada saat itu
pada saat itu
pada saat itu
pada saat itu
Saya ditahan di penjara dalam proses persidangan.
Ada proses pemilihan legislatif yang kebetulan pelapor juga maju.
Dan akhirnya kalah juga.
Nah, artinya apa yang saya mau sampaikan di sini?
Bahwa apa yang disampaikan oleh pelapor itu subjektif dari dia.
Dan tidak ada ukuran.
Saya di penjara kurang lebih 103 hari.
Hanya karena perasaan orang yang belum tentu benar.
Siapa yang dikorbankan?
Pendidikan saya yang harus berhenti beberapa saat.
Setelah saya bebas dan dinyatakan tidak cukup bukti dan dinyatakan tidak bersalah.
Baru 2 hari saya menikmati kebebasan.
Orang tua saya meminta saya untuk meninggalkan kota Makassar.
Karena ada ketakutan hal itu akan terjadi.
Jadi apa yang undang-undang ini tidak hanya menghukum orang karena perasaan orang yang terlalu lebay.
Tetapi juga menghukum keluarga keluarga kami.
Nah, sekarang kalau Mas lalu melihat bahwa ini bukanlah pembungkaman.
Apa yang terjadi di Paku ITE?
Orang orang yang berusaha untuk memberikan pendapatnya.
Kita lihat Dandi Laksono.
Udah hampir 3 tahun dia dijadikan status tersangka.
Tidak ada kejelasan.
Ada Ibu Dhani yang sudah beberapa tahun tidak mendapat.
Hanya karena membela air bersih di warga masyarakat di Sentul City.
Tidak mendapat kepastian.
Karena dijerat oleh Undang-Undang ITE.
Kita lihat Anindya yang ada di Surabaya sana.
Yang berusaha untuk aktivis yang sedang berdemonstrasi.
Setelah itu digrebek dan dilakukan kayak semacam tubuhnya dipegang-pegang oleh orang penegak hukum.
Dan dia tuliskan itu di media sosial.
Malah dia yang dijadikan tersangka terkait dengan itu.
Belum lagi dua Ibu Nuril.
Bagaimana Ibu Nuril harus dipenjara karena hanya membela dirinya.
Nah, kasus kasus dari beberapa kasus itu kalau Pak Deddy bisa pahami.
Pencemaran nama baik di pasal 27 ayat 3 itu sudah ada di KUHP.
KUHP itu sudah menjelaskan dengan detail.
Itu adalah pencemaran.
Adalah penghinaan.
Undang-undang ITE itu digabung.
Supaya ancaman hukumannya tinggi.
Tahun, sekarang 4 tahun.
Jadi pasal 27 ya?
Ancaman hukuman turun dari 4 tahun.
Sekarang orang bergeser dari tahun 2008 sampai 2016 itu ayat 3, 2016.
Sampai dengan hari ini penggunaan pasal itu 28 ayat 2.
Lihat sendiri yang tadi Mas Habibur Rahman tadi menyampaikan terkait dengan antar golongan.
Salah satu anak wali kota yang ada di Kota Palopo melaporkan wartawan karena menulis berita terkait dengan dugaan korupsi.
Karena menggunakan kata antar golongan itu.
Jadi karena dia seorang anak pejabat negara berarti mewakili dia mempunyai golongan tertentu.
Apakah itu yang dimaksud antar golongan?
Sementara di 28 itu jelas.
Itu adalah SARA.
Jadi kalau saya ketua OSIS, orang menghina saya.
Itu kan tidak benar.
Jadi pasal 27 dan pasal 28, pasal 29 itu yang menjadi sorotan sementara ini dari Anda.
Dari Paku ITE begitu ya.
Kita tahan sampai di situ, saya ke Bang Habibur Rahman.
Bang Habibur Rahman, bagaimana melihat situasi ini?
Bahwa kemudian dari Mas Didi juga tadi menilai sebetulnya kan ini tujuannya baik.
Untuk memberikan kepastian hukum kepada semua orang di jagat maya.
Tapi kemudian pada praktiknya ada contoh-contoh seperti yang tadi disampaikan oleh Pak Arsyad begitu.
Perlu ada kemauan politik ini, Bang Habibur Rahman, untuk mengevaluasi bersama.
Karena kan DPR, pemerintah yang juga harusnya duduk bareng ya untuk melihat evaluasi ini.
Apa tanggapan dari Anda?
Jadi ketakutan utama orang Indonesia itu kalau dipersoalkan secara pidana adalah segera ditahan sebelum menjalani proses pengadilan.
Ya kan, biasa nih kayak Gus Nur misalnya dipanggil langsung ditahan.
Lalu apa namanya dulu kan Ahmad Dhani dan lain sebagainya.
Dari sejak proses panggilan pertama sampai putusan tersebut berkekuatan hukum tetap.
7 bulan, 8 bulan, Pak.
Jadi orang ketika seseorang ditahan dan menghadapi persidangan, dia bagaikan bertarung dengan tangan terikat.
Kayak orang tinju tapi tangannya diikat karena dia ditahan.
Tapi kalau tidak ada institusi penahanan sebelum sidang tersebut, ya, orang pasti berani adu argumentasi.
Oh, saya ngomong begini maksudnya nggak begini.
Nah, ketentuan penahanan itu kan tergantung ancaman hukuman. Nah, ancaman
Hukuman yang berat itu adalah di pasal 28.
Sehingga ya sekarang kalau motif politik yang saya lihat.
Orang itu awalnya cuma pasal 27 pencemaran nama baik.
Tapi pasti digandeng dengan pasal 28A ayat 2 junto 45A ayat.
Supaya orang itu bisa ditahan.
Nah, untuk masuk ke pasal 28 ayat 2 itu atau 4.
5 ayat 2, dipakailah ketentuan SARA itu yang tahap terakhir antar golongan.
Sampaikan ke warta, saya temukan juga di daerah lain.
Artinya cuma dianggap nama baik seorang calon kepala daerah.
Tapi akhirnya tetap dikaitkan ke pasal 28A ayat 2.
Karena calon kepala daerah itu banyak pendukungnya.
Sehingga dia akan menimbulkan kebencian antar golongan.
Calon bakal calon kepala daerah.
Nah, itulah bisa-bisanya oknum penegak hukum di bawah.
Yang menggunakan kelemahan pasal ini sebagai alat untuk membungkam.
Alat untuk merepresi, alat untuk mengintimidasi.
Nah, ini yang kita capek lihatnya, Pak.
Saya setahun lebih jadi anggota DPR.
Saya sebelumnya sebagai advokat.
Hafal banget yang begini-beginian, Pak.
Ini nggak ada lain.
Kita tentu harus melindungi.
Orang agar nama baiknya tidak dicemarkan.
Tapi digandeng dengan pasal 28A ayat 2 ini yang tidak jelas rumusannya.
Rumusannya ini nggak jelas, Pak.
Gimana kita menghukum orang dengan rumusan yang nggak jelas?
Karena pemenuhan unsur itu bisa di ini.
Ada golongan kolektor perangko.
Golongan penggemar burung.
Semua orang bisa di itu.
Jadi kasus apa pun.
Kalau nggak ada kejelasan soal antar golongan itu.
Semua kita bisa kena.
Kita bisa kena pasal ini.
Nah, masalahnya ada di pasal.
Yang berkuasa tentu cenderung menggunakan segala.
Aturan untuk kepentingannya.
Ini kita siapa pun.
Yang ada di kekuasaan.
Kita cegah itu.
Kita ingin undang-undang ini tidak bisa digunakan oleh.
Orang-orang yang berkuasa.
Oke lah kalau kemudian sampai pada ada kekhawatiran.
Atau ada fakta.
Di mana undang undang ini kerap kali digunakan oleh kekuasaan.
Atau untuk melakukan aksi represif begitu ya.
Untuk membungkaman dan sebagainya.
Meskipun kita juga tidak bisa menutup mata bahwa.
Katakanlah di jagat media sosial saja.
Ujaran kebencian itu ada di mana-mana begitu. Begitu.
Begitu mudah disampaikan oleh orang.
Apa yang perlu dievaluasi?
ini kan perlu ada kebijakan
Kemauan politik baik dari eksekutif dan juga legislatif.
Untuk melihat bersama.
Undang-undang ITE ini lagi didudukan bersama lagi.
Dilihat lagi apa yang perlu dicabut mungkin.
Apa yang perlu direvisi atau apa?
Nah, ini ke depan seperti apa?
Seperti apa kemudian pemerintah dan juga DPR.
Berupaya untuk melihat kembali Undang-Undang ITE.
Jika memang faktanya di lapangan ada banyak kesalahan persepsi.
Dan juga berpotensi untuk digunakan oleh kekuasaan.
Kita bahas di segmen terakhir dialog berikutnya, usai jeda berikut tetap bersama kami. Anda kembali di Newscast, kita masuk ke segmen terakhir dialog. Saya ke Mas Dedi terlebih dahulu. Mas Dedi, ada tanggapan dari apa yang tadi sudah di
sampai jumpa di video berikutnya bersama kami

Menyampaikan misalnya Pak Habibur Rahman juga merupakan anggota DPR, kami yakin suara dari masyarakat juga bisa disampaikan.

Kalau kita lihat ya pasal 27 ini soal kesusilaan dan juga pencemaran nama baik. Ini mengatur bagaimana perbuatan yang dilarang oleh mereka yang mendistribusikan, mentransmisikan, membuat konten, melanggar kesusilaan dan lain sebagainya. Kemudian pasal 28 hoaks dan juga ujaran kebencian. Pasal 29 soal ancaman. Katakanlah pasal 27 ini soal kesusilaan.

9 bulan, penghinaan ancam hukumannya 4 tahun. Nah, harapan kami yang pertama adalah, karena ini ada, kalau khusus terkait dengan 27 ayat 3, ya karena nggak perlu hadir dalam perselisihan antar individu masyarakat. Ya bawa aja ke ranah perdata. Kenapa? Kalau di ranah perdata, pelapor dan terlapor mempunyai hak yang sama. Kayak saya, secara 103 hari, bukan melawan pelapor, tetapi melawan negara. Selama 103 hari saya kehilangan kebebasan, saya harus menuntut ganti.
Kerugian ke negara untuk mengembalikan itu. Bukan kepada pelapor. Jadi terlalu jauh menurut saya. Yang kedua, harapan kami itu adalah libatkanlah Komnas HAM. Kenapa? Karena kita kan udah lihat nih, dari 2008 sampai dengan 2020, begitu banyak hak-hak masyarakat Indonesia yang diambil kebebasannya karena pasal karet di Undang-Undang ITE. Libatkan Komnas HAM. Setiap ada kasus terkait dengan 27 ayat 3 atau terkait dengan pasal defamasi Undang-Undang ITE, libatkan Komnas HAM. Apakah dia itu berupaya menggunakan hak dia sebagai
Warga negara untuk berpendapat dan berekspresi atau tidak. Kenapa? Ini juga di SafeNet dan Paku ITE selalu melihat mana orang yang memang dengan sengaja mengujar kebencian atau memberikan pendapat. Nah, seperti tadi. Oke, baik Pak Arsyad. Saya terakhir ke Bang Habibur Rahman. Bang Habibur Rahman, jadi begini, kalau itu kan kita sudah bahas banyak ya kasus-kasusnya, kemudian keberatan-keberatannya, dan juga apa yang disampaikan oleh Mas Deddy tadi dari Kominfo. Seringkali kemudian pemerintah dan juga DPR didorong untuk bisa
Membuat perubahan atau melihat kembali masalah undang-undang ITE ini.
Itu kan sekali lagi butuh kemauan politik.
Bagaimana Bang Habibur Rahman mungkin sebagai anggota DPR Komisi tiga.
Melihat kasus kasus hukum dari Undang Undang ITE ini.
Mungkin bisa juga menyampaikan ke rekan rekan di Senayan.
Apakah kemudian memang perlu untuk menyampaikan lagi?
Untuk melihat kembali lagi Undang-Undang ITE ini, Bang?
Hanya lebih banyak mudorotnya daripada manfaatnya.
Itu pasal tersebut kalau dihitung ya.
Korbannya mungkin lebih besar daripada pasal-pasal HP.
Yang sebelumnya digunakan sebagai alat untuk.
Tujuan yang serupa.
Jadi kita nggak bisa tolerir lagi sebetulnya ke pasal ini.
Dan memang paling pas adalah satu-satunya cara.
Sekarang lewat DPR.
Karena sudah beberapa kali uji materi itu dinyatakan.
Belum masuk ke ranah konstitusi. Ya.
Belum masuk ke ranah pertentangan dengan konstitusi.
Pengaju, Pak.
Saya pernah mengajukan dan ditolak di MK.
Jadi kalau diajukan kembali ke MK.
Oke, kalau begitu ada di DPR sekarang ranahnya.
Makan di DPR.
Saya akan maksimalkan di DPR, Pak.
Memaksimalkan di DPR artinya.
Apakah memang betul-betul ada pasal yang tadi Anda sebut tadi itu?
Memang harus sebaiknya dicabut saja atau diganti dengan lain?
Atau untuk mengisi kekosongan ruang itu diisi di pasal apa?
apakah tadi disampaikan oleh juga oleh pak arsyad
Ada di KUHP sebetulnya?
Kalau saya ada rumusan ya.
Jadi tinggal SAR.
Suku, agama, ras.
Antar golongan itu nggak ada definisinya.
Sehingga gampang sekali orang dimasukkan ke sana. Gitu.
Saya ke Mas Deddy.
Gimana kalau kemudian ada dorongan ya?
Ada desakan dari masyarakat sipil.
Seperti Pak Arsyad dan kawan-kawan misalnya.
Untuk lebih baik.
Entah dicabut atau dievaluasi atau direvisi lagi.
Dibahas kembali oleh pemerintah dan juga DPR.
Undang-Undang ITE ini.
Agar kejadian kejadian yang tidak diharapkan tadi.
Itu tidak terulang lagi ke depan.
Bagaimana sikap Kominfo, Mas Didi?
Tentu kami menghormati itu, Mas.
Tentu kami menghormati inisiatif.
Mengajukan ini ke uji material.
Ataupun juga memproses di DPR.
Untuk perubahan Undang-Undang ITE.
Tentu kami menghormati setiap inisiatif warga negara untuk itu.
Kita akan tunggu bagaimana ke depan dari pembahasan Undang-Undang ITE ini lagi.
Karena sudah sering sekali sebetulnya dibahas ya Pak Arsyad.
Sudah banyak diskusinya.
Sudah banyak kemudian yang merasa keberatan.
Tapi tampaknya sampai dengan hari ini belum ada perubahan.
Jadi kita akan lihat apakah nanti akan ada evaluasi.
Bersama baik dari pemerintah dan juga DPR.
Berkaitan dengan undang-undang ITE ini.
Agar hal hal yang tidak diinginkan tidak terjadi lagi ke depan.
Misalnya apa yang ditakutkan orang.
Dikhawatirkan ini bisa membungkam dan membatasi kebebasan berekspresi.
Terima kasih banyak Bang Habibur Rahman.
Anggota Komisi 3 DPR RI.
Pak Muhammad Arsyad, Ketua Paku ITE, terima kasih banyak.
Mas Deddy Permadi, juru bicara dari Kemenkominfo. Terima kasih.
Terima kasih. Selamat malam. Terima kasih.